Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari pelaksanaan ibadah haji, kita sudah terhubung dengan koresponden senior CNN Indonesia Muhammad Walid di Mekah, Arab Saudi.
Selamat malam Walid, waktu Indonesia.
Seperti apa suasana kota Mekah saat ini menjelang puncak ibadah haji?
Dan apakah seluruh jemaah haji, terutama yang berasal dari Indonesia, saat ini sudah tiba di Arafah seluruhnya?
Selamat sore, Mai dan pemirsa.
Saat ini saya berada di depan Masjidil Haram, Kota Makkah.
Puncak pelaksanaan ibadah haji akan dilaksanakan besok, yaitu wukuf di Padang Arafah.
Dari pantauan saya hari ini, suasana kota Mekah cukup lengang.
Karena seluruh jamaah calon haji dari seluruh dunia yang diperkirakan mencapai 3 juta orang.
Mulai bergerak menuju Arafah sejak tadi pagi.
Jamaah haji asal Indonesia sendiri berjumlah sekitar 212.000 orang.
Dan itu diangkut mulai sejak tadi pagi pukul 7 dengan menggunakan sekitar 1.500 bis.
Artinya dengan kondisi 73 maktab, jadi ada 21 bis yang akan mengangkut per kloter.
Sementara itu pantauan kami juga di hari ini persiapan pelaksanaan wukuf di Padang Arafah.
Dari wawancara kami dengan Kepala Daerah Kerja Kota Mekah, PPIH, Bapak Subar Khalid.
Sejak kemarin persiapan sudah mencapai 95%.
Artinya diperkirakan hari ini sudah 100% persiapannya.
Dan diharapkan seluruh jamaah haji asal Indonesia yang bergerak sejak tadi pagi.
Sudah tiba seluruhnya dan memasuki tenda dan di dalam maktab di maktab-maktab di Indonesia.
Itu diharapkan nanti malam atau dini hari sudah masuk semua.
Demikian Anita Mai.
Ya, lalu apakah dari persiapan tersebut ada kendala-kendala yang dihadapi oleh petugas?
Dan juga agenda apa saja yang akan dilakukan oleh para jamaah esok?
Sejauh ini kendala belum ada yang berarti, artinya mengingat persiapannya sudah dilakukan.
Dan pelaksanaan ibadah haji sudah dilaksanakan oleh panitia PPIH setiap tahun.
Artinya kendala mungkin sangat sangat kecil sekali.
Paling ketika mengangkut jamaah yang jumlahnya dari Indonesia saja mencapai 212 ribu.
Bayangkan Anda mengangkut 1.500 bis.
Dan menuju satu titik di Padang Arafah.
Bagaimana dengan jamaah-jamaah lain dari seluruh dunia yang mencapai 3 juta jiwa?
Artinya kendala mungkin hanya mencapai titik Arafah saja yang mungkin akan menjadi persoalan.
Karena semua harus menuju ke titik tersebut secara bersamaan untuk beribadah.
Selain itu soal pasokan makanan yang kemarin sempat dihentikan karena kendala teknis.
Nanti para jamaah asal Indonesia di Makam akan kembali menerima pasokan makanan.
Dari pemerintah.
Baik, terima kasih Muhammad Walid melaporkan langsung dari Mekah, Arab Saudi.